Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyatakan belum menyiapkan estimasi anggaran dari rencana pemindahan ibu kota negara Indonesia.
Menurutnya, saat ini wacana pemindahan ibu kota masih belum matang sehingga belum dipikirkan analisa keuangan dan skema pembiayaannya.
Hal tersebut kita akan lihat dulu karena perencanaannya secara matang kan belum.
Sementara untuk Undang-Undang APBN 2020 kan sekarang ini sedang direncanakan.
Jadi nanti kita lihat Bappenas, Menteri PUPR sudah melihat dari pengalaman negara-negara lain di dunia.
Ada modus-modus atau cara-cara di dalam pembiayaan yang bisa berbeda-beda.
Jadi untuk saat ini kita akan menunggu sampai perencanaan itu matang.
Dan kalau perencanaan matang berarti estimasi dari anggarannya akan jauh lebih akurat.
Baru kita pikirkan bagaimana teknis.
Jangan kita sudah membuat berbagai macam analisa sementara perencanaannya masih belum dilakukan untuk secara detail dan matang.
Jadi untuk saat ini kita akan menunggu saja untuk sampai perencanaannya terjadi.
Sementara untuk proyeksi APBN 2020 memang secara siklus APBN harus sudah kita siapkan.
Dan tentu bulan Mei nanti juga kita sudah mulai akan membahas awal dengan Dewan.